Seorang mahasiswi dilempar dari atas jembatan Sungai Oyo di wilayah Kretek Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Mahasiswi itu akhirnya diselamatkan warga sekitar setelah terjatuh di bagian bawah pilar jembatan yang tingginya lebih dari 10 meter.
Kisah tragis ini sempat menjadi viral di media sosial, terutama di kanal Facebook.
Ini dia kisahnya.
Senin dini hari, warga di sekitar jembatan Kretek, Bantul dikejutkan dengan teriakan minta tolong seorang perempuan.
Dari bagian bawah pilar jembatan.
Perempuan itu berpegangan di sela-sela pilar jembatan sebelum akhirnya dievakuasi warga setempat dengan menggunakan perahu.
Perempuan berinisial S itu ternyata mahasiswi sebuah perguruan tinggi di Solo, Jawa Tengah.
Menurut keterangan saksi, mahasiswi itu dilempar oleh dua orang.
kondisi ini pas ditarik tidak tambah
Kondisinya pas ditarik nggih tampar.
Pripun? Delok jenengan. Posisi sehat apa? Sehat, posisi sehat. Posisi sehat.
Posisi sehat, jadi namung kademen nika lho.
Saat ini korban S masih dirawat intensif di Puskesmas Kretek karena kondisinya masih shock dan lemah.
Sementara itu, tak jauh dari lokasi aliran sungai, ditemukan sepeda motor.
Kondisi korban di tiang, dipegangi sama Pak Putra tadi.
Pak Putra menggunakan pelampung, kemudian yang cewek dengan menggunakan helm.
Dipegangi terus.
Kemudian si Chandra membawa perahu dayung itu untuk membantu juga.
Kondisi korban sendiri?
Untuk kondisi korban waktu ditolong.
Itu ya kelihatan dari atas, kelihatan seperti lemes.
Saat ini pihak kepolisian masih mengusut dan mencari pelaku dan dalang tindakan ini.
yang pasti bisa tahan sampai kembali
terima kasih ini
flt langsung ke gua